Kok bisa ada yang tidak lolos tanpa diketahui indikator ketidaklolosannya apa?
Bahwa saya untuk diangkat menjadi pegawai negeri sipil.
Akan setia dan taat sepenuhnya kepada Pancasila.
Akan setia dan taat sepenuhnya pada Pancasila.
undang undang dasar negara republik indonesia tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima
1945. Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Negara dan pemerintah.
Pimpinan KPK akhirnya melantik 1.200 lebih pegawai KPK menjadi aparatur sipil negara.
Semula pelantikan ini sempat didesak oleh lebih dari 700 pegawai yang lolos agar ditunda.
Mengingat 75 rekannya masih berjuang dan menanti kepastian.
Nyatanya melalui peringatan Hari Lahir Pancasila 1 Juni kemarin, pelantikan digelar.
Kami hadir emban amanat rakyat, bertanggung jawab, komitmen yang kuat.
Untuk menjaga citra dan martabat.
Menuju bangsa.
Adil berdaulat.
sementara kekecewaan masih dirasakan tujuh puluh lima pegawai
ketika pancasila berjalan ke jawa tenggara pancasila berjalan ke jawa tenggara
Ikan merah berdasarkan hasil tes mereka.
Pimpinan KPK dituding tidak menjalankan perintah Presiden yang sejak awal telah berpesan.
Agar peralihan status jangan sampai merugikan hak pegawai.
Berikutnya, keputusan Mahkamah Konstitusi yang tidak diikuti pimpinan.
Terkait alih status jabatan pegawai ini di dalam Undang-Undang KPK.

Presiden punya peluang untuk beliau bisa mengambil alih tanggung jawab sebagaimana dimaksud dalam PP nomor 17 tahun 2020. Dalam pasal 3 dikatakan ketika dalam penyelenggaraan atau pengangkatan PNS itu tidak dilakukan sebagaimana mestinya dan ada masalah.
Masalah lain itu kewenangannya bisa diambil alih oleh presiden untuk yang melakukan. Kok bisa ada yang tidak lolos tanpa diketahui indikator ketidaklolosannya apa? Pimpinan KPK dan Badan Kepegawaian Negara sampai kini belum membuka hasil tes wawasan kebangsaan.
Selain banyak pertanyaan yang tidak relevan dengan pekerjaan memberantas korupsi, para pegawai juga terusik dengan cap radikalisme, liberal, hingga tidak Pancasilais. Selain dari SK 652 ini, kami nggak tahu kami skornya berapa, kami nggak lolosnya karena apa. Kemudian kabar terakhir ada 51, ada 24 yang masih bisa dibina.
Kami sendiri pun nggak tahu. Saya sendiri masuk di kelompok 51 atau 24 gitu. Cuma di apa pun itu masuk di 51 atau 24 ya sama saja sih menurut saya. Dari awal ya tes ini bermasalah karena saya pribadi kok berat ya dapet label merah setelah sekian lama tinggal di lahir dan tinggal di Indonesia, setelah sekian lama bergabung di KPK. Indonesia Corruption Watch ICW menyayangkan keputusan Ketua KPK.
Firli Bahuri. Sebab di saat yang sama kontroversi TWK ini sedang bergulir di Komnas HAM dan Ombudsman serta Komnas Perempuan. Ada pertentangan hukum, ada isu pelanggaran hak asasi manusia, pelanggaran etika, dan juga bertolak belakang dengan perintah Presiden Joko Widodo.
berikutnya keputusan mahkamah konstitusi yang tidak diikuti pimpinan terkait alih status jabatan pegawai ini di dalam undang undang kpk
Balik TWK. Menurutnya, tes yang diikuti oleh semua pegawai berdasarkan soal dan modul yang sama. Saya agak heran kalau ada kalimat bahwa ada upaya menyingkirkan. Saya ingin katakan, tidak ada upaya untuk menyingkirkan siapa pun. Semua dilakukan sesuai dengan kriteria, sesuai dengan syarat, sesuai dengan mekanisme, dan sesuai dengan prosedur.
Prosedur. Hasil akhir memang ada yang tidak memenuhi syarat dan ada yang memenuhi syarat. Jadi saya kira itu. Jadi tidak ada upaya untuk menyingkirkan siapa pun. Kami pimpinan tidak ada satupun niat untuk menyingkirkan seseorang. 75 pegawai yang tidak lolos masih akan terus berjuang sekaligus mendesak penyelesaian dari Presiden Joko Widodo. Tim Liputan CNN Indonesia.